Sementara itu, meski pembatasan sosial berskala besar masih diterapkan,
Jalan-jalan di ibu kota terlihat ramai dengan kendaraan bermotor.
Jalan Jenderal Sudirman Senayan, Jakarta Pusat misalnya.
Jalan ini terpantau ramai pada Selasa pagi.
Situasi serupa juga terlihat di Jalan Kramat Raya.
Menurut seorang pengendara, ia kembali masuk kantor setelah diliburkan perusahaannya selama satu minggu.
Untuk kembali bekerja, ia telah dibekali surat tugas oleh perusahaannya.
Kan saya kantornya boleh kerja dari perhotelan.
Seminggu libur, seminggu masuk.
Saya juga ada surat tugasnya juga kan.
Polisi telah mengimbau dan memberikan surat teguran kepada para pengendara yang tidak memakai masker.
Juga bagi pengemudi kendaraan roda 4 yang membawa penumpang melebihi kapasitas kendaraan.
Polisi juga terus menyampaikan imbauan untuk tidak keluar rumah jika tidak ada urusan penting atau mendesak.
Hal ini dilakukan untuk menekan penyebaran COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.